Usaha mikro kecil tumbuh secara signifikan dalam satu dekade terakhir.
Hasil sensus ekonomi yang dilansir Badan Pusat Statistik menunjukkan.
Hampir 99% jenis usaha di Nusantara adalah usaha wong cilik.
Apa saja hasil sensus yang menelan anggaran 4 triliun rupiah tersebut?
Kami hadirkan informasi untuk Anda.
Badan Pusat Statistik atau BPS baru saja menyelesaikan sensus ekonomi 2016.
Yang dimulai sejak Mei tahun lalu.
Dalam rilis resminya, BPS menyatakan sensus ekonomi ini menghitung jumlah usaha.
Di semua sektor di seluruh Indonesia, kecuali untuk sektor pertanian.
Hasilnya, sensus tersebut menunjukkan sektor perdagangan masih tetap mendominasi.
Secara keseluruhan terjadi peningkatan jumlah usaha yang signifikan.
Kepala BPS Suhariyanto menuturkan sektor perdagangan sebagai modal penggerak ekonomi di lapisan masyarakat.
Juta usaha atau perusahaan non pertanian yang baru.
Jenis usaha sektor perdagangan besar dan eceran memberi kontribusi terbesar dalam sensus ekonomi 2016.
Gambaran lain dari sensus ekonomi 2016 juga menunjukkan soal pemerataan sektor usaha.
Berdasarkan sensus yang menelan anggaran hingga 4 triliun ini, konsentrasi usaha masih terpusat di kawasan barat Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani tak menampik hal ini.
Ia mengakui aktivitas ekonomi masih terkonsentrasi di Jawa.
Dan Presiden juga menginginkan.
Adanya pemerataan dan pembangunan dari pinggiran.
Hasil sensus ekonomi 2016 bisa menjadi data pemerintah untuk mengkaji kembali sektor-sektor usaha.
Yang menjadi nafas serta motor penggerak ekonomi Indonesia.
Jumlah usaha yang meningkat signifikan dalam satu dekade terakhir perlu diimbangi dengan kualitas sumber daya yang juga berkualitas.
Selain itu juga perlu pemerataan usaha dan pembangunan dari luar Jawa.
Kus Indra, CNN Indonesia.